Indonesia sangat jelas dan tegas mengutuk keras serangan acak terhadap masyarakat sipil.
Kekerasan harus dihentikan, gencatan senjata harus terus diupayakan, bantuan kemanusiaan.
Harus terus didorong dan dipercepat, diakselerasi. Dan Indonesia terus melakukan komunikasi.
Dengan banyak pihak untuk mengupayakan penyelesaian masalah ini.
Indonesia akan mengirim bantuan kemanusiaan yang akan disesuaikan dengan permintaan.
Dan kebutuhan rakyat Palestina.
Dan kloter pertama akan dikirimkan minggu ini.
Bantuan ini adalah gabungan bantuan dari pemerintah dan dunia usaha.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum.